Kita ke dalam negeri, PSSI menerima dan menghormati keputusan pihak kepolisian yang tidak memberi izin adanya keramaian terkait dengan rencana bergulirnya kembali Liga 1 dan 2 pada Oktober nanti.
Hal ini disampaikan Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan setelah bertemu dengan Menpora Zainudin Amali pada Selasa siang.
Salah satu alasan pihak kepolisian tidak memberikan izin pelaksanaan acara yang menimbulkan keramaian tersebut adalah masih tingginya angka kasus COVID-19.
Menyikapi hal itu, PSSI dan jajarannya bersama PT Liga Indonesia Baru langsung menggelar pertemuan dengan Menpora Zainuddin Amali.
Awalnya PSSI telah mengumumkan Liga 1 akan kembali berlangsung pada 1 Oktober mendatang di Stadion Maguwoharjo, Sleman, Jawa Tengah yang mempertemukan tim PSS Sleman dengan Persik Kediri.
Selain itu, PSSI telah berkoordinasi dan mendapat restu dari BNPB menyangkut protokol kesehatan yang harus diterapkan bila liga kembali digelar.
Semua pertandingan juga akan berlangsung tanpa penonton.
Meski demikian, PSSI berharap pandemi COVID-19 segera berakhir dan liga dapat diadakan sebelum Desember 2021.
Masih ada waktu untuk kita berkompetisi. Karena sekali lagi kalau mulai bulan Desember itu sudah dipastikan akan menjadi mundur lagi.
Di mana April sudah Ramadan, kemudian juga pada bulan Mei sudah masuk dalam kompetisi dalam World Cup Under 20.